Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Today.
Safari politik Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto jelang pelantikan Presiden dan Wapres terpilih pada Rabu sore berlanjut ke DPP Partai Golkar di kawasan Kemanggisan Slipi, Jakarta Barat.
Ya, dalam minggu ini Prabowo sudah mendatangi Ketua Umum Partai Nasdem dan PKB secara terpisah.
Prabowo Subianto yang didampingi sejumlah pimpinan Partai Gerindra disambut oleh Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Keduanya kemudian melakukan pertemuan yang berlangsung sekitar 1 jam.
Usai pertemuan, Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto mengatakan kedua partai membicarakan banyak hal, terutama terkait kerjasama dalam menjaga stabilitas parlemen.
Sementara itu, Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto mengatakan kedua partai memiliki hubungan yang baik dan banyak persamaan.
Meski begitu, Prabowo menegaskan bahwa persamaan dan hubungan baik ini jangan sampai menciptakan oligarki.
dan kami berkata
Kami juga bersepakat dalam pembahasan bahwa kita akan memperhatikan dan mempelajari dan membuat tim untuk undang-undang yang terkait partai politik.
Terkait dengan pemilu legislatif, pemilu kada, dan pemilu presiden ke depan.
Karena ini merupakan fondasi daripada politik ke depan.
Intinya adalah kita ingin suasana kerukunan di antara tokoh-tokoh bangsa. Tapi kita juga harus menjaga jangan sampai.

Untuk membela rakyat kita.